Selamat pagi pemirsa CNN Connected.
Kali ini saya punya resep yang gampang untuk dibuat.
Sebenarnya anak kecil aja bisa bikinnya.
Isinya itu atau topping atasnya itu.
Saya mau kasih tomato, saya mau kasih oregano, kasih sedikit thyme.
Ada seger dari lemonnya juga.
Oke, yang pertama.
Saya punya roti baguette.
Saya mau pakai kurang lebih.
Saya mau bikin untuk satu keluarga.
Berarti satu roti baguette ini cukup untuk satu keluarga.
Jadi saya mau potong kurang lebih tebalnya segini.
Saya panggang kurang lebih 3 menit aja.
Jangan terlalu lama.
Karena saya nggak mau roti baguette-nya itu nanti jadi terlalu keras.
Kita taruh aja di tray.
Jadi sebenarnya sebelum ditaruh di tray,
Kita bisa olesin dulu margarin, butter.
Atau plain sama sekali.
Kita taruh aja kayak gini.
Jadi ini enak banget sebenarnya untuk nibbles, untuk munchies.
Bahan juga gampang banget didapat.
180. Suhunya sekitar 160 deh.
160 derajat aja.
Oke, sambil nunggu rotinya dipanggang.
Saya mau bikin isiannya.
Jadi isiannya ini.
Saya mau yang agak sedikit fresh.
Saya pakai tomat.
Jadi saya ini mau potong kotak-kotak.
Atau kalau suka boleh kita tambahin juga pineapple.
Sebenarnya agak mirip sama cara kita bikin salsa.
Tapi bedanya kalau salsa kita pakai koriander.
Kalau ini saya ganti.
Oke, kita potong tomatnya semua.
Sambil nunggu rotinya matang.
Oke, tomatnya udah cukup.
Jadi kita pakai 2 buah aja.
Lemonnya ini kita tekan-tekan dulu.
Airnya tuh lebih banyak keluar.
Dan nggak keras.
Kita pakai lemon.
Kayak gini aja. Right.
Oke, tinggal kita tambahin garam.
Garam, lalu black pepper.
Jadi kita kasih ambil.
oke soalnya ini udah cukup
Saya rasa cukup.
Oke, ini tinggal kita aduk.
Saya mau cek rotinya.
Takut terlalu kering.
Rotinya udah cukup.
Rotinya udah jadi.
And nggak lupa terakhir olive oil.
Saya mau kasih di sini.
Jadi ini simple banget.
Ini aku mau kasih di atasnya.
Atasnya.
Tambahin oregano aja.
Saya mau kasih olive oil di atasnya.
Dan keju camembert.
Sorry, keju camembertnya hampir lupa.
Jadi saya biasanya.
Kalau kasih keju camembert saya cubit-cubit.
Bit aja saya taruh begini.
Atau kalau nggak ada keju camembert,
Kita bisa ganti kejunya pakai
Lalu saya mau kasih nanti kasih.